Di bulan Ramadan banyak cara yang dilakukan umat Islam untuk ngabuburit.
Atau menunggu waktu berbuka puasa bersama keluarga.
Di Bandung, Jawa Barat, tur bersejarah di seputar pusat kota menjadi pilihan menarik yang berbeda.
Selain menjadi ajang ngabuburit, cara ini juga sekaligus dapat memperkaya wawasan.
Kawasan seputar alun-alun Kota Bandung atau Jalan Asia Afrika, Kota Bandung, Jawa Barat.
Banyak berdiri bangunan-bangunan bersejarah yang penting.
Termasuk beberapa masjid bersejarah yang menarik untuk dipelajari.
Seperti Masjid Lautze dan Masjid Al-Imtizaj yang kental akan ornamen Tionghoa.
Dan Masjid Agung yang merupakan ikon kota Bandung.
Ketiganya dapat dikunjungi dengan berjalan kaki sehingga dapat menjadi alternatif city tour.
Sekaligus ngabuburit yang murah meriah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Revita Ritarani di Bandung, Jawa Barat.
Revita, jika dibandingkan dengan hari-hari biasa.
Nah, ini bagaimana?
Antusiasme warga mengikuti Bandung City Tour di bulan Ramadan ini.
Ya Eva, memang acara ini sedikit berbeda begitu ya dari ngabuburit yang biasa dilakukan oleh warga Kota Bandung pada hari-hari biasanya.
Biasanya warga Kota Bandung ini hanya sekedar nongkrong atau menunggu buka puasa sembari berleha-leha begitu ya di alun-alun Kota Bandung.
Namun acara kali ini memberikan satu perspektif yang berbeda.
Berbeda begitu maksud saya di Ramadan kali ini dengan city tour bersejarah khusus untuk masjid-masjid yang berada di kawasan Asia Afrika Kota Bandung.
Seperti kita mengetahui juga Asia Afrika Kota Bandung ini memang banyak sekali berdiri gedung-gedung bersejarah yang hingga saat ini masih terawat dan sangat penting begitu keberadaannya.
Dan tiga masjid yang tadi sudah disebutkan, ada Masjid Lautze, kemudian ada masjid di belakang saya ini, dan ada Masjid Agung yang menjadi ikon Kota Bandung tersebut.
Memang menjadi masjid yang bersejarah dan keberadaannya penting untuk dirawat.
Karena itu, City Tour kali ini memang mendapat apresiasi atau antusiasme yang cukup banyak begitu dari warga Kota Bandung, termasuk dari komunitas-komunitas pecinta sejarah di Kota Bandung.
Salah satunya ada komunitas Alert yang memang juga berkontribusi cukup banyak begitu dalam city tour kali ini.
Di mana kontribusinya menjelaskan di masing-masing lokasi ini apa sih cerita di balik.
Setiap spot yang didatangi dalam city tour kali ini.
Dan city tour jika biasanya Eva identik dengan menggunakan kendaraan atau bus begitu ya, namun karena spot yang berada di area Asia Afrika ini cukup dekat begitu satu sama lain.
Sehingga city tour memang dilakukan dengan berjalan kaki, dan ini juga menjadi salah satu yang menarik karena biasanya puasa ini identik dengan lelah atau lesu gitu ya, apalagi ditawarkan dengan berjalan kaki.
Namun karena disampaikan atau dikemas dengan sangat menarik sehingga lelahnya tidak terasa begitu, Eva.
Bagaimana lebih lengkapnya komentar warga? Apakah memang cuma warga Bandung saja yang mengikuti city tour ini?
Ataukah mungkin ada warga-warga dari kota lain, dari wilayah lain yang juga datang untuk mengikuti Bandung City Tour?
Apa saja komentar mereka?
Baik Eva, memang Bandung City Tour ini baru pertama.
Pertama kali diadakan tahun ini oleh komunitas Alet yang tadi sudah saya sebutkan, komunitas pecinta sejarah, sehingga memang informasi mengenai city tour ini masih belum beredar luas bagi warga-warga seperti wisatawan atau warga luar begitu yang mengunjungi Bandung untuk berlibur.
Sehingga memang peserta dari City Tour ini sendiri baru warga Bandung saja dan kebanyakan santri-santri yang berada di masjid-masjid, ketiga masjid yang didatangi dalam City Tour tersebut.
Baik, selain kemudian akhirnya berkeliling ke masjid-masjid atau tempat-tempat bersejarah, adakah aktivitas unik begitu yang ditawarkan oleh pihak yang mengelola Bandung City Tour ini?
Baik, Bandung City Tour ini memang dikelola bukan oleh pemerintah, namun oleh pihak swasta sebagai alternatif bagi warga Kota Bandung untuk ngabuburit.
baik bandung city tour ini memang dikelola bukan oleh pemerintah namun oleh pihak swasta sebagai alternatif bagi warga kota bandung untuk ngabuburit
baik bandung city tour ini memang dikelola bukan oleh pemerintah namun oleh pihak swasta sebagai alternatif bagi warga kota bandung untuk ngabuburit
baik bandung city tour ini memang dikelola bukan oleh pemerintah namun oleh pihak swasta sebagai alternatif bagi warga kota bandung untuk ngabuburit